Terima kasih Anda masih bersama kami. Singapura menerapkan kebijakan terbaru terkait perjalanan wisatawan asing.
Pengunjung dapat kembali merasakan pengalaman berwisata di Singapura hampir sama seperti sebelum pandemi.
Salah satunya adalah penyediaan antigen rapid test saat tiba di Singapura.
Syarat utamanya pengunjung harus menerima vaksinasi penuh COVID-19.
Terhitung 1 April 2022, Singapura akhirnya membuka perbatasan sepenuhnya bagi turis asing tanpa melalui proses karantina.
Singapura meniadakan jalur Vaccinated Travel Lane atau VTL dan beralih ke Vaccinated Travel Framework atau VTF.
Nah, siapa yang udah lama banget nggak ke Singapura, nggak jalan-jalan ke Singapura?
Sama dong, saya juga.
Nah, sekarang kalau misalnya mau jalan-jalan ke Singapura memang ada beberapa kebijakan yang tidak sama dengan sebelum masa pandemi.
Seperti apa? Yuk kita lihat ya.
Sesuai dengan skema terbaru Vaccinated Travel Framework atau VTF.
Maka wisatawan yang sudah menerima vaksinasi COVID-19 lengkap menjadi syarat mutlak untuk bebas mengunjungi Singapura.
Siap ke Singapura artinya.
Anda juga siap dengan sejumlah persyaratan yang ada.
Yang paling penting persyaratannya adalah Anda sudah menerima vaksinasi lengkap COVID-19 sebanyak 2 kali.
Kalau Anda belum mendapatkan booster, tidak apa-apa.
Yang penting sudah vaksinasi lengkap.
Sementara itu untuk anak-anak di bawah usia 12 tahun ini dibebaskan atau dikecualikan dari persyaratan yang ada.
nah per satu april dua ribu dua puluh dua pengunjung juga bebas memilih segala tiket penerbangan

Jadi tidak harus penerbangan yang terkoneksi vaccinated travel lane.
Artinya akan semakin banyak opsi dong ya.
Harganya juga bisa disesuaikan dengan kantong kita.
Sebelum keberangkatan, Anda juga wajib mendownload aplikasi Trace Together milik Singapura dan meregistrasi data Anda.
Pengunjung wajib mengisi Singapore Arrival Card atau SGAC.
Melalui aplikasi dengan mencantumkan riwayat kesehatan 3 hari sebelum kedatangan di Singapura.
Untuk apa? Untuk meminimalisasi pemeriksaan dokumen secara manual.
Pengunjung juga harus menunjukkan bukti email konfirmasi SGAC ini ketika check-in.
Lalu berikutnya, Anda harus menunjukkan bukti PCR atau antigen rapid test ART yang berlaku 2 kali 24 jam sebelum keberangkatan.
Nah, dalam kebijakan terbaru ini tidak lagi mewajibkan pengunjung untuk melakukan antigen rapid test mandiri setibanya di Singapura.
sehingga ketika anda tiba anda langsung bisa menjelajahi singapura
Tiba, Anda langsung bisa menjelajahi Singapura.
Ya.
Pelonggaran kebijakan Singapura terbaru ini membuat pengunjung dapat merasakan pengalaman berwisata di Singapura hampir sama seperti sebelum masa pandemi.
I think the decision to open up Singapore's borders is not something that happened.
Overnight. It's always part of the Singapore government's plan to open Singapore progressively and in a
Step-by-step manner ever since our Prime Minister unveiled the plan to live with COVID as an endemic. So it's always been in the plan.
saya pikir keputusan untuk membuka peringkat singapura terbaru ini membuat pengunjung dapat merasakan pengalaman berwisata di singapura hampir sama seperti sebelum masa pandemi
New cases have gone down. Actually, we realize the cases are also community cases.
Not much from imported cases from foreigners that have been coming to Singapore. So I think, and that given our high vaccination
Rate has given us the confidence to open Singapore gradually and welcome visitors back to Singapore again.
Pelonggaran syarat kunjungan ini pun disambut antusias wisatawan untuk dapat berlibur kembali ke Singapura.
Pasalnya, hampir selama pandemi, Singapura memperketat perbatasan dan mengurangi kunjungan internasional ke negaranya.
lebih gemar sih ya soalnya lebih gampang ke syaratannya jadi kalau mau jalan jalan juga sudah normal seperti dulu kalau bois pribadi tetapi kamu masih warto masih dubuh selalu di jaga redonda iktir otot perambilan

Kalau misalkan buat pribadi aku sih cukup khawatir. Mungkin kita harus lebih perbanyak untuk protokol kesehatannya juga tetap dijaga ya.
Meskipun kita ada di luar juga gitu, sama social distancing mungkin juga tetap.
Kayak hand sanitizer itu mungkin juga tetap dibawa gitu.
Pelonggaran kebijakan perjalanan yang diberikan Singapura diharapkan dapat memberikan dorongan bagi sektor perekonomian.
Melalui pariwisatanya untuk membantu mengembalikan posisinya sebagai pusat bisnis dan penerbangan.
Tiffany Raitama, Warsa, Singapura.